Pamekasan adalah salah satu kabupaten di Provinsi Jawa Timur yang terletak di Pulau Madura.
Dengan luas wilayah 732,85 km persegi.
Pamekasan punya 178 desa dan 11 kelurahan yang tersebar di 13 kecamatan.
Untuk mewujudkan pembangunan merata di ratusan desa tersebut.
Pemerintah Kabupaten Pamekasan hadir dengan strategi desa tematik.
Dalam 4 tahun terakhir, desa-desa terus bergerak, berinovasi sesuai dengan potensinya masing-masing.
Program Desa Tematik dimulai pada 2009.
Hingga 2022, sudah ada 99 desa yang masuk dalam program desa tematik.
Targetnya pada 2000.
Seluruh desa atau 178 desa sudah menggunakan strategi pembangunan desa tematik.
Strategi ini berdampak positif pada jumlah desa mandiri di Kabupaten Pamekasan.
Pada 2018, masih ada 19 desa dengan status desa tertinggal.
Saat ini sudah tidak ada desa dengan predikat tertinggal.
Bahkan hingga 2021 sudah ada 17 desa yang dinyatakan sebagai desa mandiri.
Selain itu, Kabupaten Pamekasan juga memfasilitasi warganya untuk bisa sejahtera dengan program wirausaha baru.
Program yang dimulai sejak 2020 ini semakin diminati.
Di awal program, ada lebih dari 1.500 orang yang mengikuti program ini.
Hingga 2022, tercatat 3.000 orang mengikuti program ini.
Targetnya pada 2023 akan ada 10.000 wirausaha baru di Pamekasan.
Beberapa terobosan Pemkab Pamekasan ini diganjar berbagai penghargaan.
Terbaru, Kementerian Dalam Negeri memberi penghargaan Innovative Government Award.
Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK memberi penghargaan atas kepatuhan pengisian laporan harta kekayaan penyelenggara negara atau.

berikut adalah penghargaan yang beretiket di indonesia
Menghadapi tahun baru tentu saja merupakan momen yang baik untuk melakukan refleksi apa saja yang sudah kita laksanakan selama ini.
Dan juga harapan dan apa apa saja yang masih harus kita lakukan di tahun 2023 ini.
Indonesia New Chapter kali ini saya ditemani oleh Bupati Pamekasan, Mas Badrut.

Tentu saja ingin ketahui bagi seorang pemerintah daerah apa apa saja prestasinya yang telah diraih ya sampai tahun ini.
Dan kira-kira potensi, tantangan, serta harapan apa saja yang masih perlu dicapai pada tahun 2023 kali ini.
Saya di Desi Anwar bersama Indonesia New Chapter dan Mas Badrut Tamam.
Halo, apa kabar? Selamat datang, selamat berjumpa kembali.
Senang sekali kita berjumpa.
Terakhir kali tahun 2018.
Iya, akhir 2004, tapi masih fresh from the oven waktu itu sebagai bupati.
Dan ini menurut saya tuh salah seorang bupati yang masih muda, masih kinclong, tentu saja tenaganya masih luar biasa.
Mas Bupati, kita dalam 4 tahun ini tentu saja sudah banyak yang.
Kita lewati, masa-masa yang sulit sudah kita lewati.
2 tahun COVID. Nah, ini ketika Mas Tamam ya sibuk-sibuknya berusaha tentu saja untuk memastikan bahwa Pamekasan itu tetap bisa berlari lah.
Ini bagaimana 2 tahun COVID itu, bagaimana Pamekasan itu sendiri berhasil atau paling tidak apa apa saja dampak yang dirasakan dengan adanya pandemi?
Terima kasih, saya ini banyak terinspirasi oleh Mbak Desi.
Waktu Mbak Desi Anwar ke Pamekasan akhir 2018, itu belum 3 bulan saya jadi bupati.
Tapi beberapa hal sudah kita lakukan. Mbak Desi itu waktu mau pulang bilang begini ke saya.
Mas Tamam, saya pengen mendengar sesuatu yang luar biasa dari Pamekasan dan saya tidak ingin mendengar sesuatu yang negatif dari Anda.
Saya catat di ruang kerja saya dan itu bagian dari sesuatu yang memotivasi saya untuk bekerja extraordinary dan bekerja out of the box.
Saya sedari awal memang memilih kerja out of the box.
Sedari muda saya juga berpikir dan bekerja secara out of the box.
Akhirnya beberapa cara yang tidak umum dilakukan tetapi positif itu saya lakukan.
Termasuk belum 100 hari.
Membuat mall pelayanan publik, terus membranding mobil batik, mobil dinas yang kita batik semua.
Termasuk beberapa cara mengolah pemerintahan yang berkebaruan.
Di tengah-tengah cara berkebaruan itu, sedang mau melakukan RPJMD dengan cepat, dengan akselerasi inovasi.
Dan melakukan kolaborasi dengan banyak pihak, tiba-tiba kita ketemu pandemi.
Saya waktu itu shock banget, Mbak.
Ini sesuatu yang sangat mengganggu dari segi ekonomi dan sosial.
Tidak hanya ekonomi sosial tapi psikologi.
Semua orang khawatir.
Orang yang sebelumnya merasa dekat dengan sahabatnya, dengan temannya.
Tiba-tiba khawatir apakah sahabatnya nanti membawa virus atau enggak.
Karena khawatir itu semuanya berdampak sistemik.
Orang menjadi khawatir membeli makan di warung.
Orang menjadi khawatir untuk bertemu dengan temannya.
Orang menjadi khawatir untuk berinteraksi dengan seluruh relasi.
Nah, di situlah baru saya merasakan bahwa ini luar biasa.
Dan saya waktu itu betul-betul shock karena saya sedang mau melakukan sesuatu yang luar biasa di Kabupaten Pamekasan.
Tiba-tiba ada beberapa regulasi yang meminta kita semua untuk melakukan pembatasan.
Ada beberapa hal yang menuntut kita semua untuk melakukan refocusing.
Seluruh anggaran yang sudah dirancang lama, didiskusikan lama.
Dirumuskan untuk mendapatkan outcome kesejahteraan kepada masyarakat dan layanan yang excellent itu tiba-tiba digeser.
Saya satu minggu itu bermunajat betul, berpikir betul, melakukan kontemplasi.
Kira-kira Pamekasan, Jawa Timur, Indonesia ini akan seperti apa di satu tahun ini dan di 2020?
Kemiskinan luar biasa meningkat.
Orang kehilangan pekerjaan.
Orang kehilangan pekerjaan banyak.
Juga terdampak.
Tiba-tiba kita ini setiap hari disibukkan oleh bagaimana memberikan layanan kesehatan dan memastikan bahwa seluruh elemen ini terlayani dengan bagus.
Termasuk memastikan bahwa orang bisa makan.
Ini pekerjaan yang belum pernah kita alami selama ini dan di situlah kita butuh dua hal.
Yang pertama, kecerdasan dan
Yang kedua, saya jadi berkenalan dengan buku baru waktu itu.
Bukan pasrah tidak kreatif ya.
Pasrah untuk melakukan sesuatu, tetapi outcome-nya jelas targetnya, tetapi digantungkan pada spiritualitas.
Kita waktu itu dituntut untuk semakin mendekatkan diri kepada Tuhan.
Tidak hanya itu, tapi juga bekerja luar biasa.
Akhirnya kita melewati tahapan itu.
Baru kemudian beberapa pekerjaan menjadi banyak hilang.
Orang banyak kehilangan pekerjaan.
Kemudian beberapa warung.
Semua isinya orang mengeluh.
Saya berpikir kalau semua orang ini mengeluh, siapa yang menjadi tempat untuk mengeluhnya seluruh elemen masyarakat itu.
Kalau saya juga mengeluh, terus siapa yang akan?
Makanya waktu itu ujian kepemimpinan itu luar biasa.
Harus sabar, harus melompat cepat dan tidak boleh ragu.
Tapi apa apa saja dari awal itu yang mau tidak mau, ya ini kan harus banting setir lah.
Tapi kan apa yang perlu dan cepat dilakukan waktu itu sehingga bisa paling tidak memitigasi dampak buruk ini.
Kita ingat apalagi dengan bulan-bulan Delta, ketika masyarakat juga belum divaksin, jumlah yang terinfeksi dan bahkan yang meninggal juga semakin lama semakin meningkat.
Nah, ini kan apa langkah konkret yang mau tidak mau itu harus.
Kita bertemu dengan tiga hal waktu itu.
Yang pertama, hoax.
Yang kedua, kita bertemu dengan sudut pandang bahwa pandemi ini yang hoak ini ya. Ini.
Berita yang tidak benar, ada misinformation. Terus bahwa ini konspirasi, bahwa ini adalah bisnis, macam-macam.
Baru kemudian sudut pandang kedua, sudut pandang kesehatan.
Yang ketiga sudut pandang ekonomi.
Ketiga sudut pandang ini hidup di ruang publik.
Dan publik bisa mengkonsumsi kapan saja.
Bagi yang orang dengan tingkat konsumsi hoak yang banyak akhirnya tidak percaya.
Bagi orang yang berpendidikan dan mau menerima informasi dari pemerintah, ya akhirnya percaya.
Bagi orang yang buka warung juga begitu.
Warung saya tutup, Pak.
Tapi yang lain ngomong, "Pak, keluarga saya sakit, Pak."
Di sisi yang lain, Pak, ini.
Nah, dari situlah baru kemudian pemerintah melakukan, memastikan diri melakukan edukasi yang masif.
Sampai di pertigaan jalan, di lampu-lampu merah, saya beri pengumuman.
Yang sebelumnya hanya isi ini berhenti, ini berangkat, ini lampu kuning, lampu hijau ya, siap-siap.
Itu saya beri informasi bahwa kita sekarang dituntut untuk.
Kesetiakawanan kita sedang diuji oleh sejarah.
Oke, jadi ada pesan-pesan itu yang keluar.
Itu dampaknya terasa ya langsung.
Semua kita lakukan, semua media kita lakukan untuk mengedukasi masyarakat.
Dan masyarakat juga mereka patuh ya menjaga jarak dan menggunakan masker dan lain sebagainya.
Yang patuh itu yang percaya akan edukasi kita.
Mayoritas lah ya.
Dan berikutnya di pedesaan itu yang sebagian tidak percaya.
Bahasanya begini, gimana mau buat beli masker, Pak?
Buat beli beras aja sulit.
Jadi dari situlah baru kemudian kita beri bantuan.
Beri bantuan masker, beri bantuan.
Dan BLT tentu jalan terus.
Jalan banget, jalan banget.
Dan dari situlah memberi semangat ke dokter juga, ke nakes.
Bahwa ini perjuangan kemanusiaan.
Ini sedang diuji oleh sejarah bahwa kita ini siapa yang konsisten, siapa yang tidak konsisten.
Semua kita ini sedang pengen hidup sehat.
Semua kita punya harapan hidup.
Semua kita ingin berkontribusi.
Dari situlah saya bisa melihat bahwa siapa yang sungguh-sungguh, siapa yang sebenarnya hanya administratif dan seterusnya.
Dan dari situlah pelajaran berharga bagi kita semua, warga bangsa Indonesia.
Bahwa menjadi hebat itu memang perlu ujian besar.
Dari awal pengen dapat tiga hal, Pak. Yang pertama, ekonomi harus jalan.
Yang kedua, kesehatan harus terlayani dengan baik.
Yang ketiga, memastikan bahwa pendidikan dan layanan pemerintahan itu tetap berjalan dengan profesional dan excellent.
Ini saya lihat ini bagian dari inovasi dan kreativitas ya.
Tapi cara lain yang
Istilahnya menunjukkan bahwa seorang Mas Tamam ini memang inovatif.
Ini baru kalau tidak salah baru mendapatkan Innovative Government Award ya dari Kementerian Luar Negeri.
Dengan cara-cara yang inovatif, yang tadi out of the box.
Apa saja yang paling menonjol ketika penanganan COVID ini yang betul-betul kreatif, Mas Tamam, dari Pamekasan?
Pamekasan Call Care, apa itu? Seperti apa?
Jadi waktu itu kita memang punya program ya.
Program untuk memberikan layanan kesehatan yang excellent, cepat, prima, gratis kepada masyarakat.
Itu sudah dirancang oleh kita sebelum ada pandemi.
Akhirnya kita beli mobil.
Diletakkan di desa-desa.
Semua rumah, tempat-tempat publik, tempat-tempat ibadah.
Kita tempeli stiker.
Anda sakit, mau konsultasi, mau minta antar jemput, hubungi nomor ini.
Itu sudah ditempel di seluruh desa-desa, di rumah-rumah.
Dari 260 ribu rumah.
Dan itu digunakan, respons masyarakat baik?
Baru kemudian setelah itu pandemi kita launching itu.
Jadi awal pandemi kita launching Pamekasan Call Care.
Orang semuanya waktu itu petugas call care itu ya capek. Karena setiap hari bisa lebih dari 1.000 telepon yang harus dia layani.
Ada yang konsultasi, ada yang.
Dari enam orang itu menerima teleponnya sampai 24 jam harus bertugas untuk memastikan bahwa seluruh orang tenang.
Seluruh orang mendapatkan jawaban.
Seluruh orang mendapatkan layanan.
Baru setelah itu ada di desa-desa dan semua diantar ke nakes, ke rumah sakit, ke rumah sakit.
Dan setelah itu tidak hanya cukup itu.
Kita memberikan jaminan gratis kesehatan untuk seluruh elemen masyarakat.
Ini semua diambil dari APBD ya tentu saja.
3 miliar yang kita kerjasamakan dengan BPJS.
Masyarakat yang sakit tinggal menunjukkan KTP dan KK.
Diantar, dijemput, dikembalikan ke rumah.
Dan saat itu saya ingat ya, apalagi ketika masih belum ada vaksinasi, itu mencari tempat untuk karantina.
Nah, ini bagaimana?
Apalagi dengan jumlah, mungkin jumlah rumah sakit di sana kan apakah memadai waktu itu?
Bagaimana ini fasilitas dan juga.
Kita mempunyai mall pelayanan publik.
Ada dua lantai gitu.
Satu di bawah mall pelayanan publik, di atas aula.
Itu kita jadikan sebagai tempat untuk transit.
Baru kemudian di balai-balai desa, di kecamatan, semua kita jadikan.
Dan memastikan bahwa yang pertama.
Air mandinya udah cukup.
Memastikan bahwa tempatnya aman.
Memastikan bahwa nakes yang bekerja profesional.
Memastikan bahwa kebutuhan makannya ada.
Saya berpikir seakan-akan beberapa tempat pemerintahan waktu itu menjadi rumah sakit.
Ya, mau tidak mau ya.
Menjadi rumah sakit.
Tempat-tempat publik juga menjadi rumah sakit.
Bahkan di rumah sakit RSUD Pamekasan itu ada tenda.
Yang waktu itu saya mau merubah namanya dari rumah sakit menjadi rumah sehat.
Ini mestinya jadi rumah sehat nih.
Karena ini tempat kalau sudah sakit orang jadi tidak optimis.
Mestinya ini jadi rumah sehat.
Biar kemudian orang datang ke sini merasa akan mendapatkan layanan kesehatan dan pulang dengan sehat.
Dan kita mau merubah memang nama itu dari Rumah Sakit Umum Daerah menjadi Rumah Sakit.

ini cara cara baru yang kita lakukan
Dan itu cukup berhasil.
Ketika vaksinasi, nah ini juga, ini kan pasti yang ada yang tidak percaya.
Susah untuk disuruh vaksinasi dan juga inilah jumlah vaksinnya apakah tersedia dan lain sebagainya.
Itu bagaimana saat itu?
Ada empat hal yang kita lakukan.
Yang kedua memastikan bahwa berasnya cukup.
Karena orang kadang-kadang mau divaksin ada berasnya enggak.
Oh, harus pakai iming-iming dulu ya, kalau nggak mereka.
Kadang mau berasnya nggak mau vaksinnya.
Tapi juga banyak yang mau vaksinnya tidak mau berasnya.
Memastikan bahwa tim yang bergerak di lokasi itu baik.
Memastikan tempatnya juga.
Dari empat hal itu kita lakukan sampai kita melakukan vaksinasi berhadiah.
Di semua balai.
Hadiahnya ada yang tas.
Ada yang tas UMKM.
Sambil menghidupkan UMKM juga, ini ide yang bagus.
Saya mau pengen dapat semua.
85%. Booster sudah berapa?
Semuanya sudah bagus kita.
lansia ya sulit
Mau tidak mau kan pasti harus blusukan, harus cek di lapangan, harus jadi contoh lah.
Pemerintah harus hadir ketika masyarakatnya sedang bersusah hati.
Hadir kita.
Menyatu betul dengan rakyat.
Memberikan gambaran bahwa setelah ini akan ada kehidupan yang lebih bagus lagi.
Memberikan harapan kepada seluruh elemen masyarakat bahwa ini.
Ujian sejarah, dan setelah ujian kita akan lulus bersama.
Setelah lulus bersama, Indonesia akan menang.
Saya sampaikan selalu begitu.
Dan tahun 2022 kemarin ini merupakan tahun yang lumayan cukup sulit juga karena COVID masih ada.
Tapi pelan-pelan perekonomian juga sudah semakin membaik.
Ini bagaimana tahun 2022 kemarin, Mas Tama?
Dari segi ekonomi di Pamekasan, apakah sudah kembali pulih?
Kalau di Jakarta kan sekarang PPKM sudah.
Harapkan tidak ada lagi lah istilahnya pembatasan.
Bagaimana di Pamekasan?
Saya sedari awal pengen dapat tiga hal, Mbak.
Yang pertama ekonomi harus jalan.
Yang kedua, kesehatan harus terlayani dengan baik.
Yang ketiga, memastikan bahwa pendidikan dan layanan pemerintahan itu tetap berjalan dengan profesional dan excellent.
Kita fokus ke yang ekonomi.
Seluruh program apa pun di pemerintahan itu semangatnya ekonomi.
Misalnya, saya tidak mau melakukan kegiatan yang kalau konsumsinya itu tidak UMKM.
Saya tidak mau melakukan kegiatan apa pun, di mana pun, kalau tidak beli yang kebutuhannya ada di UMKM.
Lokal ya, domestik.
UMKM di Kabupaten Pamekasan.
Bahkan di seluruh dinas itu semuanya harus pakai yang dikonsumsi UMKM.
Contohnya apa apa saja?
Saya ingat waktu ke Pamekasan itu batiknya luar biasa.
Bagus-bagus itu di situ.
Saya punya program namanya Sapu Tangan Biru.
Pengusaha baru.
Semua orang mengatakan ini gila nih bupati ini.
Pengusaha baru.
Semua orang hampir tidak percaya.
Dan sekarang nyata.
Dan itu bagian dari inovasi kita.
Karena kalau orang berpikirnya itu apa ya, biasa, ya tidak mungkin luar biasa.
Kalau berpikirnya luar biasa ditambah dengan kolaborasi dan inovasi mesti akan tercapai.
Berkat pertolongan Tuhan Yang Maha Esa.
Nah, kenapa saya yakin program Sapu Tangan Biru ini bisa
Itu idenya dari mana sih?
Dan kapan lahirnya ide ini? Dari.
Dari berpikir dan berdiskusi dan tertuang dalam RPJMD.
Dan strateginya pakai desa tematik.
Jadi desa itu harus punya judul.
Pak Kades desa apa namanya?
Jadi ada tema-temanya ya?
Semua ada temanya. Ada 170.

Itu ada temanya.
Contoh lima desa unggulan.
Yang pertama desa wisata.
Desa wisata ini ada Bukit Kehi, ada banyaklah wisata.
Ada Keke Dream Park.
Desa sudah punya nama Dream Park.
Terus kemudian ada desa edukasi.
Bahkan pemerintahan di Kabupaten Pamekasan menjadi wisata edukasi government.
Pak Camat undang orang untuk sekolah-sekolah.
Terus kemudian ya edukasi semua.
Kenapa harus ada tema?
Jadi agar fokus ya?
Yang menentukan tema?
Jadi ada tim dari pemerintah.
Jadi kita ini punya namanya klinik desa inovasi.
Baru kemudian kita diskusi di sini.
Ada tim-tim dari seluruh stakeholder desa.
Ada tokoh muda ini diskusi.
Baru kemudian kita datang ke desa.
Tim ini kira-kira apa yang perlu kita lakukan?
Baru setelah itu, setelah temu judulnya apa.
UMKM di sini apa saja yang mau dikembangin.
setelah ketemu baru kita latih
contohnya apa dia sandal
Baru kita latih.
Setelah kita latih, orang kan mesti bilang begini.
mbak desi apa yang mau kita lakukan

orang kan mesti bilang begini

Saya sudah bisa buat sepatu.
Saya sudah bisa buat songkok.
Saya sudah bisa buat tas.
Mana mesinnya, Pak Bupati?
Mesin untuk produksi itu.
Akhirnya kita carikan.
Ya saya datang ke Himbara.
Saya datang ke korporasi.
Daripada Bapak menyerahkan sendiri-sendiri.
Ini ada data, Pak.
Orang yang butuh mesin jahit, yang butuh mesin ini.
Yang butuh mesin ini.
Bapak salurkan ke sini aja.
Saya datang bersama dengan korporasi.
Dengan Himbara, dengan bank.
Bank Jatim, BRI, Mandiri.
Semua datang ke sini.
Dan mereka cukup antusias ya.
Saya buat forum.
Dari forum CSR itu kita share apa yang dibutuhkan oleh masyarakat.
Sehingga CSR-nya ke barat, Pemkab ke barat.
Tidak ada yang Pemkab ke barat, CSR ke timur.
Jadi ada kolaborasi. Link and match ya kalau kita sebut.
Yang padu di antara seluruh stakeholder itu.
Baru kemudian setelah itu ngacung lagi nih.
Pak, ini modalnya dari mana saya, Pak?
Saya sudah bisa, sudah punya mesin dibantu CSR dari beberapa Himbara.
Dari enggak, beda.
APBD yang dikerjasamakan dengan Bank UMKM Jawa Timur.
Orang yang sudah punya sertifikat UMKM, yang sudah punya mesin, boleh ngajukan di situ.
Dan ini sungguh tidak bankable.
3%, 30%. Jadi kalau pinjaman 100 juta, itu jaminannya hanya 30 juta.
Barang seharga 30 juta.
Kok bisa Pak Bupati melakukan cara ini?
Tapi ini basisnya basis desa.
Jadi penjaminan untuk desa itu sendiri kan?
Penjaminnya dari barang yang.
Jadi misalnya punya sepeda motor seharga 3 juta.

Kenapa saya memilih itu semua?
Ini cara yang tidak biasa, cara.
Orang istilahnya ke saya, ini cara gila Pak Bupati.
Kenapa ini dilakukan?
Kira-kira jahit tasnya sambil gemetar, Pak.
Jahit sepatunya sambil bentar.
Buat beberapa produk UMKM makanan dan semuanya.
Kalau makanan gemetar bisa tidak enak.
Saya pastikan semuanya happy dulu. Happy.
Jangan mikirin bayar utang dulu.
Dan itu 2 tahun. 2 tahun. 2 tahun. Jadi kalau Ini.
Ini program sudah berlangsung berapa lama?
Sudah mulai 2020.
Jadi sudah banyak yang istilahnya lulus lah.
Bisa naik kelas gitu.
Baru setelah itu seluruh orang yang ikut dalam pelatihan.
Sudah dapat mesin, sudah dapat alat.
Ini masih tanya lagi ini mau dijual ke mana?
Ya, pasarnya di mana?
Saya kerjasama dengan Kominfo.
Kementerian Kominfo untuk melatih anak anak kita.
Untuk jualan online.
Baru kemudian tidak hanya itu.
Saya buat pasar.
Warung milik rakyat.
Yang saya branding toko itu.
Toko rakyat, warung rakyat itu saya branding.
Ada berapa Wamiranya sekarang?
Sudah ada 32.
Di seluruh ini Pamekasan itu sendiri.
Kita targetkan seluruh desa ada Wamira.
Jadi produksi rakyat, dibeli rakyat, uangnya berputar di rakyat.
Dan yang luar biasa efek dari itu semua.
Hasil penelitian Badan Statistik di Kabupaten Pamekasan.
Ada pertumbuhan ekonomi yang sangat signifikan.
Dan faktor utamanya karena sapu tangan biru.
Sekarang memang sudah 10.000 atau belum?
125 orang. Sudah hampir mencapai target ini dalam 2 tahun.
Wah, luar biasa.
Tahun ini kita selesaikan.
Ini harus ulang lagi.
Saya memastikan diri bahwa saya bersih.
Saya memilih hidup sederhana.
Saya memilih hidup yang bahagia.

Jumlah UMKM-nya itu juga.
Istilahnya menghidupkan diri sendiri ya dari hasil UMKM-nya.
Ada berapa sekarang desa yang ikut dalam program ini dari
Dan rata-rata penghasilan desa karena adanya fokus tematik ini.
Contoh yang paling sukses lah.
Ada PADes desa itu yang sudah 1,2 miliar satu tahun.
Pendapatan asli desa.
Hanya dari ya itu membuat.
Ada yang PAD desa itu 150 juta.
Pendapatan asli desa ya.
Itu 152 juta dari tiket orang datang ke tempat wisata.
Ada yang jualan songkok.
Itu ya yang 1,2 itu jualan songkok dan mengelola beberapa UMKM lain di desa-desa.
Namanya Desa Rek Kerek.
Hampir seluruh kades sekarang itu mau berlomba-lomba semuanya bahwa inovasi, kolaborasi, dan kita ini harus keluar memang dari zona.
Sehingga tidak hanya istilahnya menunggu saja, tapi mau tidak mau juga harus menjadi entrepreneur.
Paling sulit dalam menerapkan ini apa, Mas Tamam, dalam 2 tahun?
Dan dari mana?
Saya bertemu dengan suasana yang misalnya orang berpikir begini.
Orang kan bisa saja belum paham inovasi ini penting, kolaborasi ini penting, keluar dari suasana zona nyaman ini penting. Ya.
Untuk melakukan akselerasi yang cepat.
Saya harus melakukan edukasi panjang ke seluruh elemen masyarakat.
Waktu awal-awal saya ketemu, sudah Pak Bupati nggak usah inovasi.
Berikan aja dananya, kita bangun infrastruktur.
Kita bangun jalan.
Oke, jalan penting.
Tetapi memastikan bahwa jalan ini mau dilewati siapa dulu.
Nah, mengedukasi itu seluruhannya yang perlu beberapa cara yang berkebaruan.
Dan saya memilih diksi kita terhormat.
Pak Kades terhormat.
Pak Lurah terhormat.
Perangkat desa terhormat.
Kita semua terhormat.
Untuk melompat cepat.
Melakukan cara baru.
Dan alhamdulillah inovasi yang dilakukan oleh pemerintah kabupaten itu semuanya sudah hampir 362 inovasi.
Jadi kita ini kalau di Jawa Timur sudah nomor 3.
Di nasional sudah nomor 5.
Makanya dapat Innovative Government Award ini.
Karena semuanya dari seluruh lini itu dituntut untuk inovasi.
Bappeda kita rubah namanya Badan Inovasi Riset Daerah.
Jadi Kepala Badan Perencanaan ini adalah Kepala Badan Riset Inovasi Daerah.
Dan keseluruhannya kita beri hadiah.
Saya biasa memberi hadiah.
Desa yang masuk desa mandiri kita beri dana 500 juta.
Kayak semacam bonusnya gitu.
Karena saya, pemerintah kabupaten oleh Menteri Keuangan kalau mendapatkan inovasi.
Untuk dorong bagaimana semakin inovasi.
Dan cara-cara ini kita lakukan semuanya ini karena saya berpikir bahwa tidak banyak orang yang mendapatkan kesempatan menjadi pemimpin.
Dan ketika saya diberi kesempatan menjadi pemimpin, saya harus membangun sesuatu yang luar biasa yang tidak biasa dilakukan oleh banyak pemimpin.
Dan alhamdulillah ya, saya bersyukur penghargaan dari KPK juga.
Saya lihat ini rapornya juga bagus dari segi.
Jadi selama ini dari segi good governance-nya.
Yang waktu itu saya pesankan itu kan.
Saya tidak ingin mendengar berita negatif.
Tidak ingin kita bicara terus kemudian ternyata wah ada ini itu, saya juga merasa wah sayang sekali.
Padahal potensinya kan banyak.
Jadi luar biasa menurut saya.
Mas Tamam bisa dijadikan contoh ya.
Ininya juga auditnya juga WTP.
Dan juga dari segi inilah KPK-nya, pembukaan harta kekayaannya semua in order.
Jadi baguslah menurut saya, ini harus menjadi contoh.
Tapi ini semua sekarang sudah berbasis digital.
Dan juga inovasi ini mau tidak mau ya sekarang nggak bisa kita bicara inovasi tanpa bicara digital, technology, internet dan lain sebagainya.
Semuanya kita sudah digitalize.
Artinya pemerintahan yang tidak mau melakukan digitalisasi itu sama halnya dengan kita ini akan lambat dalam bekerja.
Dan juga tidak transparan jadinya.
Jadi semua pajak online, dari hotel ke PAD online, dari rumah makan ke PAD online.
Dan itu di bawah pendampingan KPK.
Kita memang minta pendampingan kepada KPK. Dalam setiap banyak hal kita minta pendampingan.
Mendingan dari awal minta pendampingan.
Untuk memastikan bahwa.
Untuk memastikan bahwa semuanya benar.
Dan saya memastikan diri bahwa saya bersih.
Saya memilih hidup sederhana.
Saya memilih hidup yang bahagia.
Penting ini.
supaya masyarakat juga ikut bangga ya

saya juga berharga
saya bangga ya
Tapi selama ini dana desa bagaimana pengalokasiannya menurut Mas Tamam? Bagaimana?
Transparan dan memang.
Dan memang untuk memajukan desa itu sendiri.
Ini kan harus dicek nih satu-satu.
Jangan hanya digunakan untuk cat rumah atau beli mobil atau hal hal yang sebenarnya tidak produktif ya.
Bagaimana secara keseluruhan desa desa ini menggunakan dana desa?
Semua teman-teman di desa saya ini mendapatkan anugerah ya.
Pak Kades di Pamekasan ini mau bekerja sama untuk bersama-sama membangun desa.
Dan saya merasa bahwa untuk menjadi kades itu tidak mudah.
Karena menjadi kades itu tidak mudah.
Akhirnya beberapa kades-kades di Pamekasan ini mau memberikan yang terbaik kepada masyarakatnya.
Dan kolaborasinya dengan pemerintah kabupaten.
Misalnya di bidang kesehatan.
Di bidang kesehatan gratis.
Itu kerjasama antara kita semua.
Dan kades-kades kita juga.
Mau berpikir out of the box.
Banyak yang sudah mau berpikir.
Rata-rata muda-muda ini sekarang.
Yang saya heran yang sudah tua juga mau melakukan inovasi.
Ini kan berarti ada shifting dari ini ya, mental modelnya.
Mindsetnya harus diubah mau tidak mau.
Dan saya biasa bincang-bincang dengan Pak Kades, datang ke rumahnya.
Saya bincang-bincang sesuatu yang perlu kita lakukan.
Kenapa kita harus melakukan ini?
Saya ceritakan dari awal.
Saya agak panjang kalau bercerita biar tidak putus.
Dulu tahun.
Kita tidak membayangkan akan bisa video call.
Sekarang kita sudah bisa video call.
Kita tidak membayangkan dulu akan anak kita beli belanja online.
Sekarang sudah belanja online.
Kita juga tidak membayangkan ada fasilitas.
Orang datang ke hotel tinggal pencet di handphone.
Bisa booking di situ.
Kendaraan juga begitu.
Ini kebaruan semua.
Masa kita tidak mau berkebaruan seperti itu?
Dari situlah baru kemudian.
Sambil kita doakan mudah-mudahan.
Kita ada chemistry yang bagus untuk mendorong.
Selama ini bagus ya.
Dengan provinsi bagaimana?
Dengan Jakarta masih komunikasi dan dapat dukungan.
Penting ini semua.
Semua penting dan tugas pemerintah kabupaten itu kan komunikasinya atas bawah.
Jadi menjadi pemimpin di daerah itu.
Ke atas ke pemerintah provinsi.
Ke pemerintah pusat.
Ke bawah terkomunikasi dengan masyarakat.
ke samping kiri
Samping kanan ke samping kiri.
Dengan seluruh teman-teman kepolisian, Dandim, dengan kejaksaan.
Dengan seluruh badan lembaga yang ada di daerah.
Termasuk dengan seluruh teman-teman Himbara, Himpunan Bank Negara itu.
Semuanya harus terkoneksi dengan baik.
Dan karena itu semua pemerintahan menjadi berjalan baik.
Total coverage kesehatan.
Orang sakit tidak harus berbayar.
Tentu saja sudah. Yang 73 miliar.
APBD untuk BPJS dan untuk layanan kesehatan kepada seluruh masyarakat.
Baru kemudian genjot lagi UMKM.
Tapi kalau kita lihat secara keseluruhan kabupaten ini menarik ya, indah ya.
Tapi apa apa lagi dari segi ekonomi yang masih bisa digali lagi dari Kabupaten Pamekasan ini?
Ciri khas Pamekasan ini apa yang perlu diinformasikan, disosialisasikan?
Dan kira-kira bagi yang ingin menanam modal di Pamekasan, apa kesempatan yang masih tersedia?
Ada wisata pantai.
Di sana ada pantai yang masih, istilah banyak orang, masih perawan.
Dan ada pertokoan ya kayak mall ya yang.
Karena pertumbuhan ekonominya bagus.
Terus kemudian ya pertokoan.
Tapi saya memberi syarat beberapa orang yang menginvestasi di sana.
Kalaupun ada lima lantai, satu lantai UMKM lah.
Paling tidak jangan mematikan UMKM.
Itu penting ya.
Beberapa orang sudah melakukan feasibility studies tentang kemungkinan membangun mall.
Membangun hotel baru di sana, membangun.
Infrastruktur bagaimana di Pamekasan sudah bagus?
apa lagi yang masih kurang yang masih harus menjadi perhatian
Belum, tanggung jawab besar saya ini yang belum.
Dari 78 desa kekeringan masih ada 63 kekeringan.
Ini tanggung jawab yang harus saya selesaikan dalam 9 bulan terakhir ini.
Baru kemudian yang kedua memastikan bahwa.
Sekarang menuju.
Tapi kalau bisa single digit ya ini.
Karena kalau bilang 0,9 nggak mungkin ya.
Tinggal geraknya.
2 persennya? Total coverage kesehatan.
Orang sakit tidak harus berbayar.
Yang kedua BPJS tentu saja.
Yang 73 miliar APBD untuk BPJS dan untuk layanan kesehatan kepada seluruh masyarakat.
Baru kemudian genjot lagi UMKM.
Seluruh elemen kita dorong untuk beli UMKM misalnya ya.
Seluruh pejabat setiap bulan harus beli uang 200 ribu produk UMKM.
Baru kemudian seluruh rapat-rapat harus UMKM.
Sampai saya kadang-kadang rapat minum jamu.
Jamu sehat loh.
Daripada minum kemasan yang banyak gula.
Makanan-makanan camilan yang diproduksi oleh UMKM.
Termasuk di dalamnya warung usaha, warung milik rakyat Mat, Wami Rahmat ini.
Harus sudah hidup.
Dan alurnya UMKM dibeli oleh BUMD daerah, Badan Usaha Milik Daerah.
Di packaging lagi, dipastikan sehat, dipastikan halal, dipastikan expirednya kapan.
Dikirim ke warung milik rakyat ini.
Dan keseluruhan itu kita dorong bagaimana ini menjadi bagian dari toko UMKM milik rakyat, dibeli oleh rakyat.
Dan seluruh pejabat setiap bulan.
Seluruh ASN setiap bulan harus beli di situ.
Jadi pasarnya udah ini captive market ya.
Baru kemudian yang ketiga di bidang ekonomi.
Memastikan bahwa sektor pertanian, peternakan ini berjalan dengan baik.
Kita ini mau buat semacam corporate di bidang peternakan milik rakyat.
Jadi misalnya kayak ayam.
Itu harus ada asosiasi kelompok peternak ayam.
Baru kemudian kita edukasi menjadi korporasi kecil yang semuanya harus solid.
Dan memastikan bahwa stok makan ayam kita cukup.
Cara mengelola, cara membesarkan ayamnya sehat dan dikonsumsi oleh masyarakat.
Termasuk telur dan beberapa sektor pangan yang lain.
Itu cara kita, baru kemudian yang ketiga, yang keempat memastikan bahwa.
Pendidikan beasiswa ini berjalan.
Bagaimana?
Sekarang Human Development Index-nya saya lihat masih ini ya, masih perlu ditingkatkan kan ini.
Di kita sudah lumayan meningkat ya.
Kalau di Jawa Timur IPM kita ini sudah nomor 5.
Artinya sudah lumayan bagus.
Ketimbang dari 2020, 2019, karena kerja extraordinary kita semuanya.
Misalnya begini, kita memberikan beasiswa setiap tahun di RPJMD.
Targetnya 5 tahun hanya 1.000.
Kita ini sudah hampir 5.000 orang diberi beasiswa.
Dan dikerjasamakan dengan.
Ada nama beasiswa yang khusus?
Besan namanya, beasiswa santri yang dikerjasamakan dengan pesantren.
Itu sudah tahun ini, tahun lalu berapa yang diberikan?
Tahun 2022 ini sudah hampir 5.000. Hampir 5.000.
Target tahun 2023 ini? Sudah.
Sudah melewati target. Jadi banyak.
Jadi apa apa saja komponen dari beasiswanya?
Dan kira-kira manusia seperti apa yang diharapkan dari fokus pemberian beasiswa ini?
Saya berpikirnya begini, wajah Indonesia masa depan itu ya.
Kalau mau lihat Indonesia 10 tahun lagi, lihat anak SMA sekarang.
Kalau mau lihat Indonesia 20 tahun lagi, lihat anak SD kita sekarang.
Kalau melihat Indonesia 30 yang baru lahir.
Artinya umur produktif kan 20 sampai 30.
Sehingga memastikan bahwa sumber daya bagus.
Saya kerjasama dengan beberapa pihak, termasuk kemarin mengirim orang tidak mampu untuk sekolah di Tiongkok.
Di jurusan teknologi ada 4 orang, ada 10 calon dokter yang dibiayai oleh pemerintah.
Dokter dibiayai pemerintah dan nanti harus 10 tahun mengabdi di Kabupaten Pamekasan.
Karena ada orang yang ngomong ke saya begini, Mbak Desi.
Kalau Lebaran di Pamekasan nggak boleh sakit.
Kenapa? Karena dokternya mudik.
Karena dokternya Lebaran itu.
Sehingga memastikan bahwa seluruh puskesmas, seluruh rumah sakit, dan tempat-tempat layanan kesehatan harus standby.
Dan tidak boleh ada libur.
Nah, 10 orang ini yang kita biayai ini nanti menjadi bagian dari orang yang mau berkontribusi untuk memberikan layanan yang excellent kepada seluruh elemen masyarakat.
Dan di samping itu ASN kita sekolahkan.
Di UNAIR, di Universitas Airlangga.
Beasiswa dari pemerintah, tugas belajar dari pemerintah.
Karena masyarakatnya, harapan kita masyarakatnya cerdas, berkomitmen, mau berkontribusi, mencintai Indonesia.
ASN-nya melayani dengan cara berpikir berkebaruan.
Baru kemudian dokternya melayani dengan excellent dan profesional.
Membayangkan Pamekasan ini menjadi bagian dari Indonesia kecil yang hidup masyarakatnya harmoni.
Semua berjalan dengan baik.
Dan mimpi besar ini alhamdulillah sebagian sudah terwujud.
Saya sudah membangun infrastruktur.
Saya telah menekan kemiskinan.
Saya telah memberikan layanan kesehatan gratis.
Dan ini persembahan dari saya bersama dengan seluruh teman-teman pemerintahan.
kesehatan yang bagus
kesehatan yang bagus
kesehatan yang bagus
kesehatan yang bagus
Menurut saya ini bagian yang paling penting.
Karena pada intinya ekonomi dan lain sebagainya boleh bisa berjalan terus.
Tapi kalau misalnya manusianya ketinggalan.
Nah, ini yang bisa menjadi hambatan ya.
Apalagi kalau kita lihat secara keseluruhan Indonesia memang selalu itu.
Pendidikan itu harus.
Kesehatan sudah semua gratis.
Dan tadi apa call centernya juga.
Pamekasan Call Care.
Jadi tinggal telepon dan ini semua akan diurus ya.
Dan akan di istilahnya tidak ada satupun yang ketinggalan.
Pendidikan ini sudah bisa dikatakan anak-anak di Pamekasan mereka minimal pendidikan 9 tahun.
Dan sekolah-sekolahnya juga semua sudah gratis cukup.
PAUD kita, gurunya.
Kita beri tambahan kesejahteraan.
Kita kumpulkan seluruh guru PAUD.
Di masing-masing kecamatan, terus baru kemudian kita edukasi bahwa anak PAUD sekarang ini adalah anak PAUD yang akan menjadi pemimpin Indonesia 30 tahun akan datang.
Berarti guru-gurunya juga harus memadai ya. mendapatkan kesejahteraan
Tidak hanya punya kapasitas, tapi harus mendapatkan kesejahteraan tambahan dari pemerintah.
Baru kemudian di SD juga begitu.
Kita kumpulkan guru-guru SD.
Jangan main-main dengan pendidikan.
Anda main-main dengan pendidikan sama halnya dengan main-main dengan masa depan.
Anda main-main dengan masa depan, hanya sama halnya dengan main-main dengan Indonesia.
Saya selalu sampaikan begitu.
Baru kemudian yang SMP begitu, dan kita memberikan harapan bahwa Indonesia masa depan tergantung seluruh adik-adik yang sekarang sedang mengenyam pendidikan ini.
Ayo menjadi generasi hebat.
Generasi hebat itu syaratnya tiga, saya selalu sampaikan.
Yang pertama orang yang memiliki iman.
Itu yang selalu saya sampaikan, baru memiliki ilmu.
Yang ketiga memiliki karakter inovasi dan kolaborasi serta mau excellent dan mau melompat.
Saya sampaikan begitu.
Anda tidak punya salah satu di antaranya, tidak mungkin menjadi generasi yang membanggakan.
Punya satu saja juga kurang membanggakan.
Harus punya tiga-tiga.
Tapi kalau di pemerintahan sendiri bagaimana?
Karena ini saya lihat mau tidak mau misalnya membantu desa itu sendiri kan harus ada fasilitatornya, mentor.
Misalnya menanyakan ini bagaimana, apa yang perlu dijual, dijual ke mana, bagaimana mengemasnya.
Mau tidak mau kan harus ada mentoring, ada fasilitasi.
Ini bagaimana kerjasama dengan siapa dan dari kualitas dari pemerintahan di bawah Mas Tam.
Fasilitator itu datang ke desa.
Ada 16 orang fasilitator yang kita honor dari pemerintah.
Dengan kapasitas yang dan kecakapan yang sesuai.
Iya, itu ada uji kompetensinya dari kampus.
Baru setelah itu dilatih.
Setelah itu melakukan komunikasi.
Termasuk fasilitator ini menyiapkan setiap bulan.
Milenial.
terus setelah itu melakukan kompetensi
terus setelah itu melakukan kompetensi
setelah itu mulai bulan millenial talent hub
Kegiatan anak-anak muda yang mengikuti diskusi santai dengan beberapa orang yang dari sebelumnya orang biasa menjadi orang sukses.
Dari orang zero yang terus jadi hero itu kita undang.
Selama 2 tahun itu.
Apa?
Online.
Terus kemudian di 2021 akhir ini hybrid, dan 2022 ini hybrid, 2023 kita mau tatap muka langsung untuk memastikan bahwa sukses itu tidak mudah.
Sukses itu butuh keringat. Sukses itu butuh.
Harus ada usaha.
Tidak bisa jalan sepintas ya.
Ada konsistensi, ada attitude yang bagus, ada komunikasi yang bagus, ada kejujuran, ada.
Tidak gampang menyerah.
Katanya anak-anak zaman sekarang sedikit mendapatkan kekecewaan langsung kecil hati, tidak resilient.
Ini penting ya, karakter ini penting.
Mas Tamam, kita sudah melihat ya tahun terakhir-akhir ini banyak sekali prestasinya, bukan saja kepada dirimu sebagai penerima dari Innovative Government Award ini.
Tapi Pamekasan ini sendiri saya lihat sudah banyak deretan dari prestasi yang diraih. Untuk tahun 2023.
Ini new chapter, halaman baru. Kira-kira apa harapannya, apa PR-nya dan semangat yang ingin dibawa memasuki tahun 2023?
Dua hal yang ingin saya capai di 2023.
Karena semua sudah tercapai. Misalnya kesehatan sudah, pendidikan sudah.
Tinggal mempertahankan saja ekonomi dan infrastruktur.
seluruh semangat apapun yang dilakukan oleh wira
seluruh semangat apapun yang dilakukan oleh wira
Seluruh semangat apa pun yang dilakukan oleh.
seluruh semangat apapun yang dilakukan oleh wira

Saya sudah sampaikan di beberapa rapat.
Akhir tahun, awal tahun.
Kemarin seluruh kegiatan.
Masalahnya tahun 2023 itu juga.
Tahun politik. Nah, bagaimana untuk
Fokus ke hal-hal yang sifatnya itu.
Positif, tidak terbawa.
Sudah mulai dari biasanya. Dari.
Tahun-tahun inilah. Ini pasti.
Banyak distractionnya lah nanti.
Saya memilih itu dan fokus.
Di situ dan.
Urusan politik biar.
Memastikan bahwa seluruh.
Ekonomi ini tergarap.
Dengan maksimal dan.
Masyarakat semakin bagus.
Perputaran uang di kabupaten.
Pamekasan ini bagus.
Baru kemudian sektor pertanian.
Dan dengan begitu.
Pertumbuhan ekonomi itu.
Lebih dari itu.
Dan jika lebih dari itu.
Sama halnya dengan.
Target pertumbuhan ekonomi.
Di Pamekasan ini.
Melebihi di Jawa Timur.
Dengan melebihi di Jawa Timur.
Kalau saya nanti di.
Akhir tahun ini.
Ditanya oleh semua elemen masyarakat.
Apa prestasi yang membuat Anda bangga?
Saya sampaikan bahwa.
Saya setelah menyekolahkan banyak orang.
Saya sudah membangun infrastruktur.
Saya telah menekan kemiskinan.
Saya telah memberikan layanan.
Dan ini persembahan dari.
Saya bersama dengan.
Seluruh teman-teman pemerintahan.
Kepada masyarakat Pamekasan.
Dan memastikan bahwa ini semua ini sustainable ya.
Sustainable, mudah-mudahan sustainable.
Ini kan tahun terakhir ya dari Mas Taman menjadi.
Semua maksudnya dijaga ya supaya nanti tidak ada.
Di perubahan lagi atau.
Sudah merupakan bagian dari.
Perjalanan Kabupaten Pamekasan.
Dan yang paling penting memastikan.
Bahwa saya bersih.
Dan jabatan ini.
Alat perjuangan dan pengabdian.
Itu yang paling penting di 2000.
Dan harapan ini.
Tetap akan menjadi prinsip bagi seluruh kita.
Pelayanan semakin excellent.
Yang luar biasa tahun 2023 ini.
Layanan administrasi pemerintahan.
Kita letakkan di desa-desa.
Ada layanan orang membuat KTP.
Kartu keluarga, membuat surat-surat.
Yang lain. Itu semuanya.
Tidak boleh di pemerintahan kabupaten, sudah harus.
Di desa. Sudah harus di desa ya?
Dan saya sebut ini Bisa jadi.
Jauh lebih cepat ya prosesnya.
Dan namanya Sip Pak Kades.
Nama inovasi kita. Oke. Sip Pak Kades.
Semua sudah ready di desa.
April ini sudah selesai semua.
Layanan di desa. Berarti desa.
Sudah harus online semua. Sudah harus.
Lengkap fasilitas perangkatnya.
Dan juga sudah paham ya.
Bagaimana? Ada perangkat desa.
Yang kita latih ada.
Pak Kades yang bertanggung jawab.
Ada IT yang cukup.
Ada perangkat teknologi yang cukup.
Kantor Dukcapil sepi karena orang sudah.
Tidak datang ke sana dan.
Semua sudah di tingkat desa. Semua sudah.
Beres. Ada lagi?
Ini satu-satunya di Indonesia.
Satu-satunya. Ya. Jika layanan.
Dukcapil di desa satu-satunya.
Di Indonesia. Seorang.
Pemimpin yang memang inovatif.
Ada lagi kira-kira mungkin?
Memastikan itu bahwa ekonomi.
Layanan, terus kemudian infrastruktur.
Tidak pesimis dengan.
Masa karena kita tahun 2000.

Dan lain sebagainya yang bisa berdampak.
Terhadap Indonesia, tapi tidak.
Saya hampir tidak pernah.
Hidup saya ini bahagia dan optimis.
Semoga ini ditularkan kepada kita.
Semua dan semoga juga tahun 2020.

Apalagi di tengah berbagai.
Macam tantangan maupun krisis yang.
Dialami oleh dunia.
Terima kasih banyak, Pak.
Bupati Badrut Tamam yang
Berbagi dengan kita semua.
Dalam Indonesia New Chapter.
Apa apa saja prestasinya, harapannya.
Tantangannya dan tentu PR masa depan.
Kita banggakan adalah.
Tahun yang baik paling tidak untuk.
Pamekasan dari segi prestasinya.
Atas perhatian Anda. Saya Desi Anwar.